Operasi pencarian buaya muara di perairan Tanjung Priok hingga Marina Ancol, Jakarta Utara dilanjutkan pada Senin 18 Juni.
Setelah Satgas gabungan dibentuk pada minggu kemarin, kini fokus pencarian lebih ditekankan pada pemetaan lokasi penyisiran dan penyusunan strategi penangkapan buaya.
Yang diduga memiliki panjang 2,5 meter dengan diameter 70 hingga 80 cm ini. Berikut informasinya. Hampir sepekan setelah penemuan seekor buaya muara berukuran sekitar 2,5 meter di dermaga Pondok Dayung, Pangkalan TNI Angkatan Laut, Jakarta Utara. Sampai saat ini adalah hari kedua operasi pencarian dari Satgas Gabungan, mulai dari kepolisian, kemudian Satkopaska TNI Angkatan Laut, Taman Marga Satwa, hingga Animal Aid Network yang masih
Evakuasi, kita hanya mapping. Awal dimulai dari saya, kita mapping by foto, nanti kita susun foto. Setelah itu mungkin udah agak mulai sore hari, kita mulai untuk mapping dengan perahu.
Karena kita mau evakuasi di ya sekitar malam hari atau setelah matahari terbenam begitu.
Sebenarnya untuk mekanisme penangkapan itu hampir semua buaya sama.
Kalau dari kami, jangan ditembak, itu aja.
Karena kami punya tim di Jaan bisa untuk evakuasi mereka hidup-hidup dan relokasi mereka ke tempat yang lebih aman.
Intinya seperti itu.
Jadi kalau perilaku mereka sendiri mungkin ya untuk saat siang hari ini mereka saatnya berjemur, dan nanti ketika sudah mulai terbenamnya matahari.
Mereka mulai akan keluar karena mereka sendiri nokturnal.
Terakhir Mas, mungkin himbauan untuk warga sendiri, apakah ini cukup meresahkan atau mungkin warga tidak perlu was-was karena sudah ada teknik dan juga mekanisme penangkapan yang sudah diatur begitu oleh Satgas Gabungan atau bagaimana?
Oke, kalau untuk warga dihimbau tetap waspada gitu.
Dan lebih hati-hati.
Tapi ketua kami, ketua dari Jaan sendiri, Bang Iben sudah memutuskan pemberitahuan ke warga.
Ketika buaya sudah sampai
Di darat 90% kami nyatakan siap untuk ditangkap dan akan berhasil.
Baik, terima kasih banyak Mas Eka.
Terima kasih banyak.
Semoga lancar untuk Satgas gabungannya.